Progres dari pembangunan proyek stasiun KA Cepat Karawang kurang lebih sudah selesai 93,98% per minggu ini.
Meski begitu, perhatian dan sorotan yang ia dapat tak membuatnya besar kepala.
BPBD kita terus melakukan pemantauan-pemantauan terhadap lokasi-lokasi rawan banjir.
Dan di sini saya kira juga banyak apa namanya.
Jadi selangnya terlampau ke dasar, yang keangkat lumpur, nggak hanya air.
Kami akan bekerja keras mengelola keuangan negara yang baik.
Terlihat nih warnanya biru.
Posisi saya sekarang ini dalam perjalanan kembali ke kota Palembang.
Saya menemui Belinda Grandisi.
Itu yang paling bagus menurut saya, Bung Reza.
Kemudian area itu secara alami juga dulunya adalah hutan yang kita bisa kembangkan jenis-jenis tanaman hutan yang memang adaptif.
Sudah lakukan patroli baru dia bukukan.
Yang artinya nantinya ini bisa dibuang dan juga terurai dengan baik.
Segera pemerintah mengambil keputusan yang tepat.
Menyiapkan berbagai hal dan lain-lain ya untuk materi kampanye.